Gimana kondisi tante?
Kamu ngapain di sini?
Aku yang bawa tante ke sini.
Maaf kalau aku lancang.
Aku khawatir terjadi.
Hal buruk sama tante.
Kamu gak perlu.
Kamu gak usah takut.
Tan panik ya. Apaan sih? Ngomong yang jelas dulu.
Tadi aku di jalan.
Kamu gak usah khawatir, aku udah bawa dia ke rumah sakit Medika.
Sekarang di ruangan U.
Makasih ya buat infonya.
Gue ke sana sekarang juga.
Don, kayaknya gue harus pergi sekarang deh.
Kenapa? Ada apa?
Soalnya nyokap gue tuh kecelakaan.
Jadi gue harus pergi ke rumah sakit sekarang juga.
Iya, bener banget.
Gak usah, gak usah, gue naik motor lebih cepet, oke?
Udah ketemu sama Adriana?
Ya udah sih.
Terus reaksinya Adriana gimana tuh?
Kalau gue udah tahu.
Adriana itu ibu tirinya Reva.
Kalau dia nggak boleh gangguin hubungan gue sama Reva lagi.
Tapi gimana sih kok gak diangkat-angkat dari tadi?
Aku nelfon siapa lagi dong?
Terus dia bilang apaan?
Bentar ya, ada telepon.
Mama tiri aku kecelakaan nih.
Di UGD di Rumah Sakit Medika ya.
Yaudah, yaudah, kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Lu juga penasaran kan pengen tahu?
Ana.
Kak.
Ian, Adriana kecelakaan.
Dan gue harus buru-buru ngeliat keadaannya dia di rumah sakit.
Ya udah, tapi lo tetap harus hati-hati ya, Boy.
Jangan sampai Reva tahu kalau Adriana itu mantan lo, ya.
Yaudah kalau gitu lo berdua latihan duluan ya.
Adriana itu beneran kecelakaan.
Apa dia mau bunuh diri karena frustasi?
aduh udah umut ya
Dah.
Oh ya, Adriana sudah siuman.
Sepertinya kondisi kejiwaannya lagi down.
Saya tidak tahu kenapa.
Mungkin itu yang menyebabkan dia mengalami kecelakaan.
sekarang dia sudah siuman
Sekarang dia bisa dijenguk.
Tapi tolong jangan tanya dia dulu yang macam-macam.
Terima kasih dulu.
Gimana kondisi tante?
Kamu ngapain di sini?
Aku yang bawa tante ke sini.
Maaf kalau aku lancang.
Aku khawatir terjadi hal buruk sama tante.
Kamu gak perlu minta maaf.
Maaf ya Alex, sudah ngerepotin kamu.
Enggak kok, Tante.
Sepertinya tante punya masalah.
Kalau tante nggak keberatan bisa cerita sama aku.
Mungkin bisa aja aku bisa cari jalan keluar.
Kamu tuh anaknya baik banget ya.
Justru dia malah milih Boy.
Padahal tante sama om itu senang banget kalau kamu sama Reva.
Aku udah.

mungkin kita bisa berbicara
mungkin kita bisa berbicara
Ini kita harus bisa.
Move on.
Mungkin ada sosok lain yang lebih baik daripada yang kita harapkan.
Ini anak masih muda.
Tapi bisa sebagus ini pikirannya.
Sementara gue sendiri gak bisa move on dari Boy.
Dan stuck selalu sama Boy.
Nggak usah, Alex.
Biar aku yang bantuin.
Thank you.
Iya Pak, maaf saya tadi nggak ngeliat.
Sekarang, lu yang harus gue bikin jatuh.
Seharusnya kita nggak berakhir seperti ini, Bang.
Aduh.
Ban terdekat mana ya?
Adriana parah gak ya kecelakaannya?
Bocor segala lagi bannya.
Kamu tadi telepon papi ya?
Di handphone papi dari kamu.
Tapi tau gak, ternyata Adriana tuh kecelakaan loh, Pi.
Tadi aku dikasih tau sama Alex.
Aku belum tahu banget ya, Pi.
Soalnya aku belum nyampe sana.
Ini ban motor aku kempes, Pi.
Di mana sekarang?
Di mana Mama Adriana dirawat?
Papi tenang dulu ya.
Papi datang aja ke UGD di rumah sakit Medika.
Papi akan segera ke sana sekarang juga.
Kamu ke sana juga kan, sayang?
Ya, Pi, ini aku pasti ke sana.

ya tapi ini aku pasti kesana tetap